Halo? Temen Junaidi yang jualan, namanya Ubed.
Jualan cilok di Jalan Talaga Bodas.
Yang udah lama nggak kontak, namanya Saeb.
Oke, saya cari.
Oke, kita ketemu di Burangrang, dekat perapatan ke Telaga Bodas.
Saya berangkat sekarang.
Di mana? Di angkot. Siapa yang

Kamu ceria. Saya udah gak kelaparan.
Kamu bisa nebak kalau saya udah.
Bukan dari hasil nyopetnya, memangnya kamu bisa punya uang.
Troli terus. Hati-hati bawa dompetnya.
Kang Murad bukannya ada koneksi sama geng copet?
Dulu mah ada si Junaidi.
Tapi dia udah lama nggak nyopet.
Karyawan saya ada yang kecopetan diangkut.
Di pasar juga kan kemarin ada yang kecopetan.
Coba Kang Murad cari info.
Siapa tahu Junaidi masih bisa bantu.

Udah dibayar pakai aplikasi ya.
Kamu udah nggak nyopet kan?
Udah lama enggak.
Udah enggak juga.
Ada yang jualan, yang perempuan udah nikah.
Satu orang lagi udah lama gak kontak.
Karena nanti kamu bakal ngasih nomor HP saya ke Junaidi.
Ya nggak apa-apa atuh.
Junaidi kan teman kita.
Kalau dia tahu nomor HP saya.
Terus nanti dia bakal nasihatin saya.
Saya itu bisa punya keahlian nyopet karena diajarin dia.
Terus sekarang dia ngelarang nyopet.
Itu kan gak bener.
Terus tujuan kamu ngasih tahu sekarang udah punya HP?
Kenapa nggak usah?
Itu. Saya permisi dulu.
Saya barusan telepon Junaidi.
Teman-temannya juga udah nggak nyopet.
Ada yang jualan.
Yang perempuan udah nikah.
Satu orang lagi udah lama nggak kontak.
Yang jualan sama udah lama nggak kontak.
Sekalian tanya, temennya yang jualan.
Kita minta keterangan dari dia.
Bekas teman kamu yang jualan namanya siapa?
Memangnya kenapa, Kang?
Di Jalan Talaga Bodas.
Kalau temen kamu yang udah lama nggak kontak.
Oke, terima kasih.
Temen Junaidi yang jualan.
Jualan cilok di Jalan Talaga Bodas.
Yang udah lama gak kontak.
Oke, kita ketemu di Burangrang.
Dekat perapatan ke Telaga Bodas.
Saya berangkat sekarang.
jangan lupa like share dan subscribe yaa
Kamu yakin udah siap ngelawan Didu lagi?
Jangan dibiasain ngeremehin Yayat.
Bukan ngeremehin, cuma nanya.
Kamu yakin?
Ada temennya.
jangan dibikin keburu bukanya yaa
Anak buah Kang Raymond.
Nanti dia ngebelain.
Didu. Kamu takut?
Terus balas dendamnya nggak jadi? Saya yang mau.

Iya.
nanti dia ngebelain didu
tapi gak seimbang
balas dendamnya gak jadi
saya yang mau balas dendam

mbak waq thing
Gimana kabarnya dia?
Kalau kamu tahu kabarnya.
Berarti kamu suka ketemu?
Kapan terakhir kamu ketemu dia?
Dia masih suka nyopet?
Kalau kamu nggak mau jawab,
Nanti ini saya ratain.